Berhadapan dengan juara Piala Dunia adalah impian setiap pemain sepak bola.
Dan Timnas Indonesia berencana untuk berhadapan dengan Timnas Argentina, juara Piala Dunia 2020.
Lalu, bagaimana tanggapan masyarakat terkait rencana ini?
Timnas Indonesia akan menjajal kekuatan juara dunia Argentina pada FIFA Matchday 19 Juni 2023 nanti.
Sebagian warga berharap pertandingan ini bukan hanya sekedar pertunjukan permainan kelas dunia yang ditampilkan Rodrigo De Paul CS.
Namun juga agar timnas dapat memetik pelajaran dari friendly match tersebut.
Saya harap sih ini bisa bukan hanya jadi friendly match aja ya.
Tapi juga jadi pembelajaran juga dari segi.
Taktik, psikologi, dari juga mentalnya juga.
Ini bisa jadi permainan yang bermanfaat juga untuk timnas Indonesia.
Merupakan kesempatan yang bagus ya, karena kan kita bertemu dengan peringkat satu dunia.
Terus kemarin juga dia juara Piala Dunia juga kan.
Banyak juga pemain-pemain bintang yang mungkin bisa diambil ilmunya sama pemain-pemain muda kita.
Terutama yang nanti persiapan mungkin ke Piala Asia ya, Piala Asia 2024.
Sebagian lainnya berharap harga dan akses.
Terhadap tiket pertandingan tersebut dapat terjangkau bagi masyarakat luas.
Semoga juga harga tiketnya, pas war tiketnya nggak sesusah sama war tiket Coldplay sih, itu aja sih.
Ideal paling sekitaran dari 50.000 ke atas lah, itu udah ideal.
Itu udah pasti bisa terjangkau sama semua.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir sendiri berharap.
Kedatangan timnas Argentina dapat menjadi pelipur lara.
Batalnya Piala Dunia
20 digelar di tanah air.
Selain juga memberi kesempatan.
Skuad Garuda menjajal pertandingan berkualitas tinggi.
Animo masyarakat untuk menyaksikan laga ini akan lebih besar dari animo konser band asal Inggris Coldplay.
Yang pasti kalau ticketing, kok saya yakin ya lebih booming dari Coldplay.
Kemarin saya cuma bicara, lihat di sosial media ya, bukan saya yang bicara.
bukan saya yang bicara

Katanya kalau Coldplay ya beberapa tahun lagi bisa datang.
Tapi kalau tim Argentina ke Indonesia belum tentu 20-30 tahun sekali datang.
Rencananya Federasi Sepak Bola Argentina akan mengumumkan skuad yang akan dibawa Lionel Scaloni ke Indonesia minggu depan. Diego Basro, Denny Irvan, Jakarta.